Bagaimana kalau aku saja yang diikat? Kamu.
Tidak ada gunanya. Diam kamu. Kerjakan saja tugasmu, atau kamu akan mati. Cepat lakukan. Nyi Iroh, lakukan.
Saja apa yang dikatakan Basinga. Kita sudah tidak punya waktu. Ini adalah jalan satu-satunya untuk menyelamatkan putraku Kian Santang.
Setan macam apa itu? Jangan.
Kamu pikir aku tidak tahu? Kamu Nyi Iroh. Kamu.
Mempunyai kekuatan jurus pengikat sukma. Cepat ikat Siliwangi.
Siliwangi dengan jurusmu itu. Mari, Gusti. Cepat.
Taruhlah Raga Kian Santang di bawah pohon itu. Nyi Iroh, cepat selamatkan.
Putraku, jangan khawatirkan keadaan. Baik, Gusti.
Prabu. Akhirnya kamu ada di dalam genggamanku. Semoga saja Nyi Iroh.
Bisa menolong putraku tepat waktu. Kedasi, ayo ikut dengan.
Denganku. Berhentilah menekuk wajahmu. Aku menyesal membantumu, Bibi Ratu. Lebih baik aku terus mencari Kian Santang. Aduh, aduh, aman atuh, aman, aman ya. Kumaha atuh ya, aman, supaya Nyi Mas Ratih cepat sadar. Tenang, Amin, tenang. Kamu rekaman aman, ambil obat atuh. Tenang, Amin, ada ini. Alhamdulillah, aman. Sadar. Aman. Alhamdulillah, amin. Aduh, alhamdulillah, aman. Bisaan si aman euy.
Nyimas, kumaha, baik-baik saja?
Tenang nih Mas, kita lagi di pondoknya Nyi Iroh.
Kita aman di sini.
Memangnya Nyi Iroh pergi ke mana?
Ceritanya panjang nih, Mas.
Raganya Raden Kian Santang udah dibawa sama Ratu Basinga.
Nah, sekarang Nyi Iroh tuh lagi nyusul ke sana.
Nanti Nyi Iroh balik lagi ke sini.
Kalau begini, aku tidak bisa diam.
Aku harus menyusul Nyi Iroh.
Kan paman berdua teh disuruh nungguin Nyimas di sini di pondoknya Nyi Iroh.
Jangan ke mana-mana cenah.
Lagian tubuh Nimas juga belum pulih semua.
Nanti Nyi Iroh ke sini lagi, balik lagi meriksa keadaan Nyimas.
Tidak ada gunanya aku bertindak gegabah seperti ini.
Malam masih panjang.
Akan kutunggu Siliwangi di sini.
Mengapa kau bisa mengikuti aku?
Itu sangat mudah bagiku.
Aku tidak akan membiarkanmu melarikan diri.
Kau tidak akan bisa lari lagi.
Aku harus segera melakukan ritual pengobatan ini, mencampurkan ramuan dan minyak tungtung putih ini.

Bukankah ayahanda bersama Nyi Iroh?
Ayahanda Raden teh menyerahkan diri kepada Ratu Basinga agar Nyi Iroh bisa membawa raga Raden ke sini.
Dan ayahanda Raden teh dalam keadaan terikat dibawa oleh Ratu Basinga, Raden.
Mana yang harus aku selesaikan lebih dulu?
Ayahanda, atau aku ke istana yang dalam bahaya.
Aku yakin Ayahanda pasti bisa mengatasi Basinga.
Karena sekarang aku harus kembali ke Pajajaran untuk membongkar semua kejahatan Yudakara yang menyamar menjadi Raka Walangsungsang.
Akhirnya Raden sager.
Nuhun ya Allah.
Raden sudah siuman.
Kalau begitu, ayo.
Ada apa denganmu?
Dia sudah tidak ada di sini, Rompang.
Jaga bicaramu, Rompang. Apa maksudmu berbicara seperti itu?
Menjaga sukmanya saja kau tidak bisa. Sekarang kita harus mengejar Sukma Kian Santang agar dia tidak pergi jauh.
Aku akan menyalurkan tenaga hawa murni.
Terima kasih, Rompang.
Saat bertemu dengan Kian Santang, aku akan menghabisinya.
Tapi Rompang, kenapa bisa tenagamu kuat seperti itu?
Aku sudah menaklukkan pedang giok Walang Sungsang.
Akan kuterawang di mana.
anda membentur semuanya oleh kaseytiger